Oke, yang terakhir ada satu di sini, mana yang Mana anak ada ini yang dituduh anak bupati. Bu Ayu?
Kau berdiri aja, Putri. Mana anaknya satu lagi yang mirip itu? Anaknya.
Mirip nama Bang, jangan mirip muka. Ya, ini si Dani nih. Hah? Siapa namamu? Sama satu lagi yang di sekarang yang lagi naik daun. Oke. Jadi.
Dulu kan sempat viral gara-gara banyak komentar-komentar di medsos bahwa katanya.
Keluarga bupati, mantan bupati Cirebon terlibat.
Saya memberikan komentar, paling gampang kok untuk mengetahui apakah itu keluarga DPR.
Saya katakan cari jejak digitalnya, karena dalam sejarah kriminal di dunia, apalagi di
Indonesia, pelaku DPO selalu kembali atau menghubungi keluarganya. Makanya waktu itu.
Saya mengatakan kalau memang ada kecurigaan terhadap mantan bupati, periksa dia punya.
Medsosnya. Saya nggak mengatakan bahwa.
Keluarga bupatinya terlibat. Nah, ternyata inilah Ibu Ayu.
kabupatinya terlibat ternyata inilah ibu ayu yang baru selesai sebagai wakil bupati cirebon
Ramadhani, ada waktu kejadian, dia mas umur kau berapa sekarang?
Pada waktu kejadian dia masih umur 11 tahun. Jadi nggak mungkin pelakunya.
Siapa lagi? Katanya abang kamu coba. Coba jelaskan lagi.
Jelaskanlah, Bu. Jadi saya punya putra dan putri 4.
Yang pertama ini namanya Satria Robi Saputra, kelahiran tahun 95.
Yang kedua, Sela Safira Amalia, kelahiran tahun 1998.
Dan yang ketiga, kelahiran Resa Primahanjaya, kelahiran tahun
Dan yang keempat ini adalah Ramadhani kelahiran tahun 2000.
Yang dituduhkan adalah ini, Ramadhani.
Ya, pada saat kejadian. Pada saat kejadian usianya masih 11 tahun, sekolah kelas 5 SD.
Karena kita sudah klarifikasi di TV swasta, TV One ya.
Kemudian beralih lagi karena tidak terbukti, beralih lagi kepada kakaknya.
Yang pertama, Satria Robi gitu ya.
Kemudian Satria Robi juga kita sudah beberapa kali klarifikasi juga ada di Wikipedia ya. Nah.
Nah, di situ dinyatakan bahwa saya mempunyai anak 4.
Yang terakhir ini adalah yang namanya Peggy Setiawan.
Jadi memang situasinya membuat nyaman, kita kena sanksi sosial juga.
Di lingkungan tidak nyaman.
Ya, mohon kepada semua masyarakat ya.
Untuk tidak memberikan statement yang pemberitaan-pemberitaan.
Karena berdampak sekali kepada anak saya. Ya.
Ada pertanyaan terhadap wakil bupati ini?
Apakah sampai ada dijauhi atau seperti apa?
Ya, dampak bullying ini memang sangat dahsyat ya.
Anak saya ini ya dijauhi oleh teman-temannya.
Jadi ketika kalau di jalan juga banyak orang memandang bahwa.
Dituduh sebagai pelaku penganiayaan, pembunuhan.
Kemudian juga di lingkungannya juga ya.
Di lingkungannya sangat berpengaruh.
Jadi memang yang nama bullying ini tidak secara fisik, tapi di media sosial juga ini sangat berdampak.
Yang saya khawatirkan karena ini memang semuanya fokus kepada Vina.
Yang saya takutkan, takut orang karena berlebihan.
Terjadi yang tidak-tidak kepada anak saya.
Ya, mudah-mudahan dengan klarifikasi dengan Bang Hotman, dengan para pengacara juga di sini.
Ini menjadi terang benderang dan yang saya inginkan juga.
Dari keluarga Vina juga supaya mendapatkan keadilan.
Tapi Ibu, itu apa motif sehingga tuduhan itu bisa mengarah ke keluarga Ibu, khususnya ke anak Ibu?
Ini kenapa pemberitaan ini bisa di.
Tapi sesungguhnya anak saya juga dipanggilnya Rama bukan Dhani ya.
Begitupun juga Satria Robi Saputra ini ya dipanggilnya Satria gitu.
Sebagai tambahan dari keluarga, kami keluarga besar Ibu Wahyu Ciptaningsih.
Benar-benar bersemangat, benar-benar pengen berharap Vina dapat keadilan.
Sehingga apa yang terjadi, yang membawa kakaknya Vina hadir di tempat ini.
Itu adalah Ibu Ayu sendiri.
Jadi kami dari Cirebon pagi tadi menjemput terlebih dahulu kakaknya Vina hadir di sini.
Jadi kami juga sangat berharap kasus Vina ini cepat terbongkar.